Kementerian BUMN menegaskan telah mencopot jabatan Ari Askhara di anak usaha PT Garuda Indonesia Persero.
Hal ini akan disahkan pada rapat umum pemegang saham luar biasa Garuda 22 Januari 2022.
Surat pencopotan Ari Askhara telah dikeluarkan Komisaris Garuda Indonesia bertepatan dengan pengangkatan pelaksana harian Direksi Garuda Indonesia.
Staf khusus Menteri BUMN Bidang Komunikasi Arya Sinulingga mengatakan,
Rangkap tugas jabatan di perusahaan BUMN sangat tidak efektif dan dapat menimbulkan pandangan negatif.
Direktur memegang sampai jadi komisaris di 8 anak perusahaan atau 10 atau berapa gitu. Apalagi sekarang kan kita punya, Pak Erick ini kan punya keinginan untuk memperkuat komisaris berfungsi secara maksimal menjadi pengawas betul di perusahaan-perusahaan. Kementerian BUMN mencatat, saat menjadi Dirut Garuda, Ari Askhara menjabat sebagai Komisaris Utama PT GMF Aero Asia.
PT Citilink Indonesia, PT Aerofood Indonesia, PT Garuda Energi Logistik dan Komersial, PT Garuda Indonesia Air Charter, dan PT Garuda Tahu Beres Indonesia.